Terima kasih Anda masih bersama kami.
Setelah dilakukan revitalisasi besar-besaran.
Pusat perbelanjaan legendaris Sarinah mulai dibuka bertahap.
Pembukaan bertahap ditandai dengan menghadirkan gerai-gerai kerajinan asli Indonesia.
Nuansa lokal begitu terasa pada bagian luar gedung maupun di dalam.
Ditambah kehadiran relief berusia lebih dari 50 tahun.
Yang kini dipamerkan sebagai salah satu ikon baru.
Relief yang ditemukan saat proses renovasi ini tersembunyi sejak tahun 19.
Akibat perubahan tata letak ruangan saat itu.
Wajah baru Sarinah mengusung konsep berbeda.
Sarinah hadir sebagai mal yang mengutamakan produk lokal.
Dan memberikan ruang kreatif bagi komunitas seni serta kerajinan tangan.
Yang dibuka pada hari ini adalah format secara fisik.
Merupakan community mall dan juga department store dan gerakan lokalitas.
Ini spirit yang mau kita bangun bersama-sama.
Bahwa Sarinah lahir kembali sebagai motor penggerak gerakan lokalitas.
Melalui produk-produk Indonesia Unggul dan UMKM.
Yang lebih istimewa lagi, saya berada di lantai 6 sekarang.
Di mana sedang ada preview untuk sebuah area yang dinamakan Distrik Seni.
Ini tempat istimewa banget untuk pencinta seni, untuk para perupa.
Diharapkan ini bisa menjadi semacam marketplace atau tempat.
Di mana seni rupa.
Indonesia bisa berkembang.